Kesan pertama saya saat melihat sosis Solo,
Tak terlihat sama sekali kemiripan dengan sosis yang populer di negara barat.
Warnanya coklat keemasan, lebih mirip dengan lumpia ya.
Hanya satu persamaannya, yaitu isiannya daging sapi atau daging ayam.
Dibuat dari adonan telur, tepung terigu, dan daging ayam atau sapi cincang.
Proses pembuatan sosis Solo tidaklah rumit.
Isian daging ditumis dengan bumbu seperti bawang putih, merica, dan garam.
Lalu digulung dengan kulit yang terbuat dari adonan tepung serta telur.
Setelah digulung, sosis bisa disajikan dengan dua cara, yakni digoreng atau dikukus.
Sebelumnya saya udah pernah coba, tapi yang sosis Solo yang goreng.
Yang goreng itu lebih padat dan bentuknya kan bulat ya.
Tapi kalau ini lebih seperti telur dadar begitu.
Terus dalamnya ayamnya dikukus, rasanya juga gurih.
Jika Anda lebih suka makanan dengan kadar kolesterol rendah,
Disarankan memilih sosis yang dikukus.
Daripada sosis yang digoreng.
Oleh warga setempat, sosis Solo disebut muncul pada masa penjajahan Belanda.
Saat itu masyarakat ingin merasakan bagaimana menyantap sosis.
Namun karena sosis hanya dikonsumsi oleh bangsa Belanda,
Mereka akhirnya berkreasi untuk menciptakan resep sosis sendiri.
Kalau sejarahnya dulu memang sosis itu makanan para bangsawan.
Jadi sosis diadopsi oleh Raja Kraton.
Kemudian diracik sesuai dengan lidah.
Kudapan ini tidak hanya populer di Solo.
Tapi juga di daerah lain.
Sosis Solo pun menjadi buruan wisatawan untuk buah tangan.
Boleh kalau masak sop atau apa.
Itu nanti bisa dibuat, dicampur sop.
Rasa hampir mirip.
Cuman bentuknya kalau dulu nggak bulat mulus gitu loh.
Kayak ada apa ya?
Nggak bulat seperti ini.
Nah, sosis Solo bisa jadi pilihan jika Anda berkunjung ke kota Solo.
Selain tinggi protein,
Sosis Solo juga cocok disantap sebagai cemilan.
Dea Kartika, Kuncoro, Solo, Jawa Tengah.